Djarot Saiful Hidayat melarang kegiatan sahur on the road selama bulan Ramadan.
Menurutnya kegiatan tersebut katanya bisa berpotensi menimbulkan beberapa masalah.
Dan juga kemudian dikhawatirkan bisa menimbulkan konflik di tengah masyarakat.
Berikut adalah pernyataan lengkap dari Djarot saat usai sholat taraweh di Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Jakarta Barat.
Terakhir saya menghimbau, ya, tahun-tahun lalu itu sahur on the road itu ya, itu sebaiknya sahur di tempat masing-masing.
Bisa di musola, bisa di masjid. Kalau mau share di jalan boleh, boleh.
Tapi tidak keliling-keliling seperti itu, pakai motor, apalagi motor bodong.
Nah, ini kita khawatirkan justru menimbulkan konflik di jalan raya.
Jadi mari kita isi betul.
Kalau kita puasa betul, sahur betul, nggak kayak begitu.
Karena berapa kali saya ketemu sama mereka saling ejek, ya, mengejek satu sama lain, bentrok di lapangan.